Sementara itu, Dewan Penasehat KPK Muhammad Sani Anafari juga memilih mundur dari jabatannya.
Pasca terpilihnya Irjen Polisi Firli Bahuri sebagai Ketua KPK periode 2019.
Ia mengaku saat ini surat pengunduran dirinya sedang diproses oleh pimpinan KPK.
Pak Sani, ini menurut informasi yang kami dapatkan, Bapak memilih mundur saat Firli Bahuri menjadi Ketua KPK.
Apa sebenarnya Pak alasan Bapak mundur?
Sederhana aja, saya memenuhi janji saya, itu aja.
Lalu apa tanggapan dari pimpinan KPK, Pak, ketika Anda menyampaikan secara lisan Anda ingin mengundurkan diri, Pak?
Saya sudah bikin surat, sudah saya sampaikan.
Dan sekarang tinggal nunggu proses di pimpinan.
Dan sementara itu saya bekerja semaksimal mungkin di sini sepanjang saya masih dibutuhkan sampai pelantikan pimpinan yang baru.